Beginilah kondisi rumah Jumini.
Rumah warga Desa Selamat, Aceh Tamiang ini semakin hari kondisi tanahnya semakin tergerus erosi.
Terpantau Sabtu rumahnya nyaris amblas.
Menurut Jumini, erosi di daerah aliran sungai Desa Selamat sebenarnya sudah lama terjadi.
Namun sebulan terakhir erosi kian parah.
Gerusan tanah melebar sampai 10 meter dan panjang sampai 150 meter.
Saat ini dinding rumah Jumini hanya berjarak 2 meter saja dengan tepi jurang.
Jadi kalau ini memang Ibu mau dibantu.
Ibu ini mau apa orang namanya dibantu.
Nggak mau loh.
Ya mau lah.
Kayak nian itu. Kan kami memang cuma orang bertiga aja.
Kondisi rumah Jumi ini menarik perhatian warganet dan menjadi
Mereka memohon agar pemerintah Aceh Tamiang turun tangan. Rumah Ibu Tumini ini.
Kita perhitungkan dalam pengerjaan ini ada waktu sekitar 7 hari.
Harapannya memang kalau kendala kita di lapangan itu kalau hujan.
Kalau hujan karena kita main di sungai.
Makanya agak sulit dia karena airnya akan terus bertambah.
Karena ketiadaan anggaran dari pemerintah Kabupaten Aceh Tamiang, pekerjaan konstruksi pembangunan dinding turap dilakukan secara swadaya oleh BPBD Aceh Tamiang.
Camat Tenggulun, Kepala Desa Selamat, perusahaan di sekitar lokasi, dan masyarakat Kampung Selamat.